Waktu dekat akan bertemu dengan para pendukung Basuki Cahayapurnama atau yang biasa disebut dengan Ahokers.
Rencana pertemuan ini diinisiasi oleh Nusron Wahid yang merupakan koordinator relawan Nusantara yang dulu mendukung Ahok.
Nusron ingin pendukung Ahok yang tadinya kecewa terhadap putusan Jokowi karena menggandeng Maruf Amin.
Sebagai pasangannya tidak menjadi golput dan memilih Jokowi Maruf Amin.
Dalam pilpres nanti, menurut Nusron, pemilih Ahok kecewa karena Ma'ruf menyatakan Ahok adalah penista agama.
Maruf Amin sendiri bersedia menemui para pendukung Ahok dalam waktu dekat. Beliau tahu, ingat, tahu betul karena dulu kan ini dianggap apa namanya yang dianggap sayap NU yang mendukung Pak Ahok dulu. Padahal kan Relanu ini kan tidak hanya NU, macam-macam, namanya kan Nusantara. Nah, ini pelan-pelan kita mulai yakinkan dan nanti insya Allah pelan-pelan kami akan mulai cairkan dan akan.
Kita buat silaturahmi teman-teman Relanu dengan Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Kapan waktunya nanti kita atur, karena kan jumlahnya banyak.
Semua dan sudah tidak ada masalah. Memang awalnya di grup itu pada protes awalnya. Ada.
Ada dugaan bahwa pernah melihat masa lalu saya sebagai Ketua Umum MUI, katanya relawan Ahok agak gimana begitu rasanya seperti apa gitu.
Saya tidak sebenarnya.
Tidak ada masalah. Ya, jadi buat saya sekarang siapa pun dan saya harus bergaul dengan semua pihak untuk keutuhan bangsa.
Keutuhan bangsa harus kita nomor satukan.
Karena itu mungkin Pak Anusron juga ingin nanti supaya saya juga bertemu dengan mereka secara khusus.